Upaya pencarian Eril dilakukan sejak Eril dilaporkan hilang pada Kamis 26 Mei.
Eril saat itu dilaporkan tengah berenang bersama teman dan kerabat lalu terseret arus sungai.
Sepekan lebih pencarian, Eril tidak ditemukan.
Ridwan Kamil bahkan sempat menyusuri Sungai Are dan berharap Eril segera ditemukan.
Namun takdir berkata lain, hingga Kamis 2 Juni, Eril belum juga ditemukan.
Ridwan Kamil beserta istri dan putrinya memutuskan kembali ke tanah air dan tiba di Bandung pada Jumat 3 Juni.
Selang 6 hari setelah Ridwan Kamil tiba di tanah air atau 2 pekan setelah Eril hilang, pencarian Eril akhirnya membuahkan hasil.
Eril ditemukan di bendungan Engelhard, Bern, Swiss pada Rabu 8 Juni sekitar pukul 6 lebih 50 menit waktu setempat.
Melalui unggahannya di media sosial, Ridwan Kamil mengucapkan syukur.
Eril ditemukan. Ridwan Kamil juga mengungkapkan dirinya dan keluarga lega Eril telah ditemukan.
Rencananya jenazah Eril akan tiba di Indonesia pada Minggu 12 Juni dan dimakamkan di pemakaman keluarga di daerah Cimaung, Kabupaten Bandung pada Senin 13 Juni. Tim Liputan CNN Indonesia.